Anda masih bersama kami di News Update dan kami telah merangkum beberapa pertanyaan warganet seputar COVID-19 dalam segmen Dokter Menjawab.
Dan sudah bergabung melalui sambungan Skype ada dokter emergency, Dr. Gia Pratama. Langsung saja kita sapa.
Dr. Gia, selamat sore, apa kabar?
Sore, sehat-sehat semuanya.
Baik, dok, kita akan langsung bacakan pertanyaan dari warganet yang telah disampaikan melalui akun Twitter CNN Indonesia Daily dengan hashtag warganet kepo COVID-19.
Kita langsung buka pertanyaan pertama, dok.
Pak Dokter mau tanya bagaimana bisa virus COVID-19 diketahui dimiliki orang tanpa gejala.
Apakah kita yang sampai saat ini dalam keadaan sehat rentan bahkan terinfeksi COVID-19 tanpa kita sadari?
Terima kasih. Silahkan dijawab, dok.
Karena derajat penderita COVID-19 itu berbeda-beda.
Sampai bisa berakhir pada kematian. 5 sampai 10%.
Artinya kita harus disiplin jaga jarak karena tanpa kita disadari kita bisa tertular atau menulari.
Nah, cara mengetahuinya ya harus diperiksa.
Ada orang yang tidak bergejala ya diperiksa bisa positif gitu Mas Adi.
Dok, kalau tadi.
Anda katakan ada derajat yang berbeda begitu antara para penderita COVID-19 ini yang membedakan apa, dok?
Apakah virusnya yang berbeda?
Ataukah memang imunitas badan dari pasiennya yang berbeda?
Atau sebenarnya apa yang menyebabkan ada perbedaan ini, dok?
Jadi bukan dari virus yang berbeda, virusnya sama.
Daya tahan tubuhnya yang berbeda.
Respon dia terhadap virus itu yang berbeda-beda.
Maka dari itu paling penting menjaga imunitas tubuh ya dengan asupan berbagai suplemen atau vitamin di tengah masa COVID seperti ini.
dan tadi jaga jarak yang anda katakan
Buah, ya.
Dan buah.
Baik, kita baca pertanyaan selanjutnya.
Silahkan dibuka, teman-teman.
Ini dari @danisa Livio Putra yang menanyakan.
Dok, apakah kalau bersin bersin terus itu mengarah ke COVID atau tidak?
Karena saya bersin-bersin terus nih.
Warganet Kepo COVID.
Saya jujur malah sangat amat jarang menemukan pasien COVID yang bersin-bersin gitu.
Gejala tersering itu ya demam di atas 38 derajat Celcius.
Batuk-batuk kering, nggak berhenti.
Nafas yang pendek-pendek sesek.
Bahkan ada beberapa keluhan pencernaan seperti mual, muntah.
Ada yang diare malah.
Coba, jadi kayaknya bersih.
Tapi kalau bersin-bersin nggak berhenti gitu ya baiknya diperiksakan juga sih.
Takut ada penyakit lain nanti.
Memang benar atau bukan sih dok kalau misalnya virus COVID-19 ini berkembang dari sebelumnya virus flu biasa atau influenza?
Berkembang, berkembang itu maksudnya mutasi.
Virus SARS yang dulu gitu.
Bermutasi mutasi.
Dok, apakah ada perbedaan batuk
Batuk mereka yang positif COVID-19 dengan batuk mereka yang biasa-biasa saja begitu, tidak ada virus COVID-19.
Aduh, itu susah sekali dibedakan ya.
Hampir nggak ada bedanya.
Kebanyakan kering sih, batuk kering.
Batuk kering kebanyakan ya dok ya.
Kalau tadi Anda menambahkan juga ada beberapa gejala gejala lain yang timbul seperti misalnya diare tadi juga menjadi salah satu indikasi.
Dan terutama apabila pernah berinteraksi atau berhadapan dengan pasien positif secara langsung ya dok.
Itu yang harus diketahui dulu.
Riwayat kontak dulu.
Dok, kita ke pertanyaan selanjutnya.
Dari @ongki Cipta Ramadan atau Ongcip90 menanyakan, dok mau tanya terutama orang sehat.
Banyakan orang sehat-sehat aja tapi udah banyak parno karena adanya masalah COVID-19.
Jadi setiap aktivitasnya jadi gelisah, gerak sana sini salah.
Bagaimana caranya hilangin perasaan seperti itu? Mungkin.
Lebih ke mental healing karena banyaknya informasi informasi terkait COVID-19 ini, dok?
Gini, kadang takut itu tidak apa-apa karena kita akan jadi waspada dan tidak akan melakukan hal-hal bodoh.
Tapi kalau berlebihan justru bahaya, itu menurunkan imunitas tubuh.
Harus sering senyum coba.
Karena senyum itu kan mengeluarkan hormon endorfin, itu hormon perasaan lega gitu.
Terus sadari saja memang pintu masuknya virus itu ya dari mata, hidung, mulut itu aja yang fokus dijaga.

Lainnya ya secara umum jaga imunitas tubuh.
Tidur yang cukup, makanan yang sehat, sama olahraga jangan lupa setiap hari.
Airborne tidak mungkin menjadi sarana penularan, dok?
Masih mungkin, tapi paling banyak sebenarnya adalah droplet dan surface.
Jadi dari permukaan kita pegang terus kita sentuh wajah.
Dok, mungkin satu pertanyaan terakhir mungkin dari saya, dari pasien positif COVID-19 yang saat ini sedang ditangani oleh Dr. Gia.
Sebetulnya apakah ada karakteristik yang berbeda-beda dari satu pasien?
Ke pasien yang lainnya.
Dan apa yang menyebabkan perbedaan itu bisa terjadi, dok?
Jadi virus ini tuh seperti hal yang sama tapi berbeda diterimanya oleh pasien itu tergantung usia.
Semakin usia tinggi, semakin berat kondisinya.
Semakin dia punya riwayat diabetes, hipertensi, jantung, semakin berat kondisinya gitu.
Yang masih muda beda, dia masih bisa melawan virus itu gitu.
Balita juga berat.
Jadi ya virusnya nggak berbeda.
Beda, tapi memang kondisinya yang berbeda.
Virus ini akan memperparah penyakit bawaan yang sudah dibawa oleh pasien sebelumnya, dok?
Iya betul, karena virus ini at the end akhirnya membuat kita jadi nggak bisa nafas gitu.
Karena paru-parunya berkonsolidasi.
Kapasitas parunya berkurang terus 5 liter, 4 liter, 3 liter sampai nggak bisa nafas gitu.
Oke, dan itulah tadi yang dokter katakan bahwa kita harus tetap senyum gitu, tapi harus tetap juga waspada begitu ya, dokter Gigi.
Ya, jangan.
Waspada dengan.
Tapi jangan panik juga.
Oke, Dr. Gia Pratama, terima kasih sudah bergabung bersama kami pada sore hari ini.
Terima kasih.
Sangat bermanfaat tentunya bagi kita semua.
Terima kasih Dr. Gia Pratama, dokter emergency. Selamat bertugas kembali dan semoga selalu sehat, Dr. Gia.
Dan bagi Anda yang masih memiliki pertanyaan terkait dengan COVID-19,
Anda bisa langsung mention pertanyaan Anda di akun Twitter @cnnindonesiadaily dengan menambahkan tagar warganet kepo COVID-19.